Mama liatin kayaknya kamu sama Clara makin deket aja.
Apa sih yang diobrolin?
Ayo dong cerita sama mama, penasaran tahu.
Ih, ngapain sih, Ma?
Malem-malem senyum-senyum sendiri.
Ada apa-apa, apaan sih?
Kepo lah mama sampai senyum-senyum gitu.
Kalung baru nih, mah.
Kapan belinya nih?
Bukan kalung baru.
Ya, pantes senyum-senyum sendiri.
Ini pasti dikasih sama calonnya mama ya?
Kenapa, kenapa?
Terus gimana terus?
Ya.
Gitu caranya unik banget.
Ya, dia itu ngelamarnya nggak pakai cincin.
Terus dia bilang.
Berarti mama bersedia menikah sama dia.
Berarti mama gak mau menikah sama dia.
Aja.
Kok
Mimin.
Mama mesti jawab apa, Mom?
Malu tahu. Mama diem aja. Terus mama jawabnya cuma pakai gitu. Terus mama pakai.
Ih, mama genit banget sih, Ma.
Enggak lah, Mama bukannya genit. Mama justru malu.
Mama gak tahu sih mama mau ngomong apa. Ya udah, mama pakai aja.
Kok cara calon suaminya mama ngelamar mama kayak cara nembak gue ke Raya ya?
Tapi gue gak mau terima kalung itu.
Gue maunya lo yang pasangin kalung itu di leher gue.
Kok bengong? Mikirin apa sih?
Enggak bengong. Ini dari tadi aku masih ngagumin kalungnya mama. Eh, Ma.
Berarti kalau udah diiyain, kalau udah mama iyain berarti mama emang udah serius mau nikah dong sama dia.
Wah, jangan-jangan mama udah nentuin tanggal ya? Kok gak bilang-bilang Mondi sih, mah?
Ya apaan sih boro-boro nentuin tanggal, Mondi belum.
Ini justru anaknya itu nggak setuju dengan hubungan mama dengan bapaknya.
Kayaknya dia gak mau punya mama baru gitu.
Kok gitu banget sih anaknya.
Yaudah, mama yang sabar ya. Pasti dia suatu saat bakal mau.
Iya, insya Allah.
Kalau nggak gini aja, mah.
Mau dibantuin, gini, nanti Mondi ketemu sama calon saudara tiri Mondi.
Dan ngeyakinin dia untuk menerima mama sebagai mama.
Mama liatin kayaknya kamu sama Clara makin deket aja.
Apa sih yang diobrolin?
Naik, naik cepet.
Mendingan mama duduk dulu aja.
Dari tadi gitu. Yaudah, mama duduk.
Aduh, ngobrol apa nih? Mama dengerin.
Ya jelas sayang lah, Boy. Pertanyaan macam apa itu?
Kamu tuh anak satu-satunya mama.
Banget itu namanya.
Kayak gitu sih nak?
Boy terpaksa harus nanya kayak gitu sama mama.
Karena mama tuh gak pernah peduli sama perasaan Boy.
Dan gak pernah peduli apa yang bikin Boy bahagia dan senang.
Tunggu, tunggu. Ini maksud kamu apa ya, Boy?
Nah, Boy itu gak suka dijodohin sama cewek lain.
Nak, Mama itu bukan mau jodoh-jodohin kamu.
Kan gak ada salahnya loh seorang ibu yang sayang sama anaknya.
Mama cuma pengen kamu itu bisa mendapatkan perempuan yang baik.
Ma, yang terbaik di mata kita itu belum tentu yang terbaik di mata Allah.
Sayangi itu cuma Reva.
Mama gak pernah kasih kesempatan Boy.
Buat jelasin ke mama.
Kalau Reva itu cewek yang baik.
Dan boy juga gak mungkin lah, Ma.
Sembarangan milih cewek.
Tapi kan Clara itu juga baik.
Dan kelihatannya Clara tuh suka sama kamu, nak.
Jangan mikirin Clara melulu.
Mikirin perasaan boy juga dong.
Waktu itu Boy.
Tapi aku sadar diri sih.
Aku gak mau terlalu berharap.
Dan aku sadar kalau kita.
Gak bisa lebih dari teman.
Apalagi aku tahu.
Kalau kamu udah cinta sama Reva.
Kalau Clara itu gak bakalan ngeganggu hubungan Boy sama Reva.

Itu cewek yang baik. Gadis yang baik, Ma.
Mama juga harus percaya kalau Boy itu sekarang udah gede, Ma. Boy udah tahu yang terbaik buat Boy itu apa. Jadi please, Ma. Ini semua demi kebahagiaan Boy.
Ya udah, oke. Mama kasih kamu waktu. Boy, sejujurnya Mama itu nggak
Tega dan gak tahu lagi harus bilang apa. Tapi mama nggak tahu apa mama.
Langsung gitu aja nerima Reva.